Empat kampung tua yang berada di Kecamatan Rempang, Batam, Kepulauan Riau.
Akan menjadi percontohan dalam tahapan relokasi warga.
Yang terkena dampak megaproyek Rempang Eco City.
Hal ini dinyatakan Kepala Badan Pengusahaan atau BP Batam,
Muhammad Rudi dalam pertemuan bersama Forkompimda Kepri
Yang berlangsung di Gedung Graha Kepri pada Selasa.
Saat ini, sosialisasi terkait rencana relokasi diklaim telah berjalan.
Pemerintah menyiapkan lahan seluas 500 meter persegi.
Serta bangunan bertipe 45 bagi masing-masing kepala keluarga.
Lahan ganti rugi ini disebut merupakan proyek pengembangan Kampung Melayu modern.
Yang berlokasi di Dapur 3 Sijantung, Kecamatan Galang.
Pada pertemuan ini, seluruh Forkompimda Kepri.
Meminta agar masyarakat dapat mendukung proyek strategis nasional.
Proyek Rempang Eco City diklaim akan membawa dampak positif.
Bagi pertumbuhan ekonomi di Kepulauan Riau.
Kita sudah sepakat sebetulnya dari pusat sampai ke daerah.
Mudah-mudahan masyarakat bisa terima dengan baik.
Kalau tidak, kita buka ruang untuk berdialog dengan kami.
Baik Pak Gubernur ataupun saya ataupun Forkopimda.
Pertama, tempat relokasi kita sudah putus di dapur 3.
Luas lahan yang akan kita berikan untuk 2.700 rumah lebih kurang.
Itu dengan lahan.
Sementara itu, usai bentrok antara petugas kepolisian
Dan warga Kecamatan Rempang Kamis lalu.
Suasana di beberapa titik kampung mulai terlihat kondusif.
Beberapa spanduk sosialisasi juga terlihat di beberapa sudut kampung.
Seperti Kampung Pesisir Tanjung Banon, Kecamatan Rempang.
Walau terlihat tenang, warga memilih mengurangi kegiatan melaut.
Untuk mempertahankan kampung mereka bila suatu saat petugas datang.
Hingga saat ini, warga mengaku kaget dengan keputusan pemerintah daerah.
Dan pemerintah pusat terkait relokasi permukiman kampung pesisir.
Sosialisasi hanya kita tidak bicara langsung sama Rudi.
Hanya berbicara sama sekda.
Berarti tidak langsung dengan kepala BP Batam.
Mereka nanti kami, istilahnya kami tampung.
Sampai hari ini jawabannya tidak ada.
Untuk proses relokasi sendiri Bapak
Sudah tahu Pak, nanti warga akan direlokasi ke mana?
Saya belum tahu.
Namun untuk relokasi masyarakat tetap menolak.
Hal senada juga dilontarkan Amran, salah satu nelayan Tanjung Banon.
Ia mengaku saat ini merasa tidak tenang apabila hendak melaut menangkap ikan.
Hal ini dikarenakan rasa cemas akan datangnya tim terpadu.
Yang akan memasang patok dan merelokasi warga.
Tinggal sebagai nelayan sejak tahun 2003.
Amran menyebut tidak mengetahui bagaimana nasibnya.
Apabila dipaksa pindah dari kawasan pesisir.
Ini mau nyelam pun susah.
Ingat takut yang kampung-kampung kita itu dipatok apa semua itu kan.
Jadi macam mana kami merasa takut semua.
Nggak pernah kami nggak merasa takut.
Kalau dia nggak mengganggu merelokasi kampung.
Kita mungkin nggak merasa terganggu.
Kalau untuk pembangunan kan.
Cuman kalau kampung kita digusur, direlokasi, dipindahkan.
Ke mana lagi kami mau kerja?
Warga asli dan pendatang kampung pesisir lebih mendukung.
apabila perkampungan mereka lebih ditata dan dapat berdampingan.
Dengan berjalannya proyek pemerintah pusat. Fernando Sirait, Batam,